Mantan pelatih Timnas U19 Indra Sjafri mendapat kesempatan untuk menimba ilmu ke klub raksasa Serie A, Juventus.
Melalui Instagramnya, Indra Safri membagikan foto-foto dirinya saat berada di markas Juventus.
Kunjungan Indra Syafri ini dalam rangka ikut menemani pemenang kompetisi Gala Siswa Indonesia yang mendapat kesempatan berkunjung ke Akademi Juventus.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Indra pun berkesempatan belajar mengenai pengelolaan sepak bola secara profesional.
Tak ketinggalan, Indra juga ikut menyaksikan laga Liga Champions antara Juventus kontra Valencia.